Informasi lainnya, aplikasi pelacak nomor panggilan telepon sempat menjadi perbincangan netizen baru-baru ini.
Sejatinya aplikasi ini bertujuan untuk menghindari panggilan telepon yang tidak dikenal.
Lalu bagaimana cara kerjanya dan apakah aman untuk digunakan atau justru bisa menjadi bumerang yang membahayakan?
Berikut kami hadirkan ulasannya.
Di media sosial, khususnya di Twitter, sedang viral screenshot atau tangkapan layar di grup WhatsApp STM.
Terkait demo yang mereka lakukan pada 25 September lalu.
Di antara banyak chat yang viral, ada salah satu chat yang menjadi perhatian netizen.
Karena chat tersebut diduga sengaja dibuat oleh pihak kepolisian.
Di sana terdapat percakapan yang dilakukan oleh beberapa orang terkait aksi demo ricuh.
Nomor-nomor mereka pun terpampang.
Beberapa netizen menggunakan aplikasi seperti Truecaller untuk menelusuri nomor-nomor tersebut.
Dan hasilnya diduga adalah milik anggota kepolisian.
Kita paham betul ya apa yang ada di media sosial itu.
Boleh dikatakan sebagian besar adalah anonimus.
Narasi-narasi yang dibangun narasi-narasi propaganda.
Tentunya dari Direktorat Cyber Bareskrim sudah memprofiling terhadap hal tersebut.
Apabila terus mengulangi perbuatan-perbuatan seperti itu.
Dan pada akhirnya membuat suatu kegaduhan, baik di media sosial maupun di dunia nyata.
Dan alat buktinya cukup.
Maka penyidik Direktorat Cyber Bareskrim akan menerapkan Undang-Undang ITE.
Kemudian Undang-Undang 1 tahun 1946 maupun undang-undang lainnya.
Sebenarnya aplikasi seperti GetContact maupun Truecaller adalah aplikasi anti-spam.
Dibuat untuk menangkal nomor-nomor yang tidak diinginkan seperti penipuan maupun penawaran kredit.
Saya akan mencoba aplikasi GetContact dan saya akan memasukkan salah satu nomor.
yang ada di
Viral tersebut. Dari nomor tersebut, terdapat

Itu artinya ada sekitar 99 orang yang menyimpan nomor tersebut.
Dan menamai nomor tersebut dengan nama-nama berikut.
Dan juga ada Bripda
Dua aplikasi ini sama-sama.
Menggunakan cara crowdsourcing.
Itu artinya bahwa mereka
Mengkolek data dari nomor-nomor.
Yang tersimpan di kontak para penggunanya.
Ini adalah sebuah konsep yang menarik.
Masih ada celah bagi pengguna.
Untuk melakukan rekayasa.
Bisa aja artinya.
Yang muncul dalam screenshot WhatsApp itu.
Sebelumnya kita rencanakan.
Sudah di-save oleh rata-rata.
Itu sekitar 30 sampai 50 orang.
Yang sudah mengupload ke GetContact atau Truecaller.
Dengan nama-nama yang juga tidak seragam.
Dengan singkatan, ada yang
Tapi biasanya namanya keluar gitu.
Ya. Nah, artinya sudah sejauh itu.
Penipuan publiknya ini.
Tapi sekarang saya jadi penasaran.
Untuk apa tujuan chat palsu itu dibuat?
Dalam komunikasi itu ada yang namanya.
Tapi itu bisa.
Di media sosial itu lebih kentara lagi.
Hal-hal buruk terhadap seseorang tersebut.
Anarkis ini adalah salah satu.
Upaya untuk mengkontraskan.
Narasi yang dibawa oleh mana.
Oleh mahasiswa, hidup mahasiswa.
Atau mahasiswa bergerak dan seterusnya.
Yang menolak RUKUHP.
Dan tagar ini dinaikkan oleh
Dengan menunjukkan bahwa.
Yang dilakukan oleh mahasiswa itu.
Selain dua aplikasi tersebut,
Sebenarnya masih banyak aplikasi-aplikasi serupa.
Juga number finder.
Kasus tersebut membuka mata kita.
Jejak digital di dunia maya ini.
Dapat diakses oleh siapa saja.
Berbaik-baiklah di sosial media.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dan informasi tersebut sekaligus menutup perjumpaan kita.
Di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Di laman cnnindonesia.com.
Dan channel YouTube CNN Indonesia.
Di playlist teknologi.
Dan gadget. Saya Aldi Hawari pamit undur diri.
Jangan pernah berhenti untuk berinovasi.